Di rumah semua, di. Sudah ada buah tanah dengan balakang yang kena masuk di rumah, jangan ada di luar.

Tabe, tabe, supaya kita semua selamat.
Seorang ibu rukun tetangga atau RT 2 di Kelurahan Balaparang,
Kecamatan Rappocini, Kota Makassar, Sulawesi Selatan.
Viral di media sosial karena memperingatkan warganya.
Tentang bahayanya penyebaran COVID-19.
Dengan membawa rotan, Nurmadiah sejam sekali.
Mengelilingi ruas jalan di Ganggang.
Untuk memperingatkan warganya yang di luar rumah.
Tanpa tujuan tertentu.
Himbauan dari Bapak Gubernur.
Dan itu terstruktur.
Gubernur meneruskan ke Pak Wali Kota.
Wali kota meneruskan ke Pak Camat.
Cawat meneruskan ke lurah.
Dan lurah meneruskan kepada RT RW-nya.
Jadi saya sebagai RT wajib untuk menyampaikan.
Kepada warga-warga saya yang ada di sekitar sini.
Ada beberapa warga yang masih sering membandel di.
Ada yang sering keluar seperti itu.
Jadi di sini mi gunanya RT kami.
Untuk memperhatikan warganya.
Supaya dimulai dari pencegahan yang paling kecil dulu begitu.
Tindakan yang dilakukan sang ibu RT.
Yang memiliki 89 kepala keluarga.
Dengan 471 jiwa ini.
Untuk memutus mata rantai COVID-19.
Ibnu Munsir, Makassar, Sulawesi Selatan.